Tarik ulur beberapa bulan lalu sampai akhirnya ketuk palu.
Apa yang terjadi sebenarnya sehingga pemerintah kemudian akhirnya luluh dan mengalah memilih di Februari 2020?
Oke, menarik ya memilihnya tanggalnya 14 Februari ya kan.
Ini karena hari kasih sayang atau enggak, saya kurang paham.
Nah, tapi kemudian dipilihnya tanggal 14 Februari.
Ya kan? Jadi memang proses untuk penetapan tanggal pemilu itu sangat alot.
Ya kan semua partai punya kepentingan.
Ada yang pengen lebih awal, ada yang pengen di belakang.
Agar dekat nantinya dengan pelantikan presiden yang terpilih nantinya.
Jadi tidak terlalu panjang gitu transisinya. Itu.
Belum lagi dengan spekulasi banyak orang yang ngomong soal yang pengen agar Presiden Jokowi ditambah periode 3 tahun.
Karena terhalang pandemi sehingga tidak efektif pemerintah.
Ada yang dorong agar amplas satu periode dan lain.
Dengan ditetapkannya tanggal pemilu, maka spekulasi itu berarti sudah hilang.
Jadi sekarang kita tahu bahwa Pak Jokowi.
Ya memang taat konstitusi seperti yang beliau sampaikan.
Akhirnya kemudian sekarang kita akan going kepada jadwal yang ditetapkan KPU.
Kemudian terjadi seperti tadi disampaikan soal masa kampanye.
Sebetulnya masa kampanye 120 hari itu program yang paling panjang.
Jadi 2014 dulu kampanye 15 bulan.
2009, 6 bulan lebih 3 minggu sampai 7 bulan.
Dan kemudian sekarang 120 hari itu KPU juga melihat karena memang tahapannya itu cukup panjang.
Dia persiapannya panjang.
dan jangan lupa dua ribu dua puluh
2024.
Walaupun ada Februari di pemilu pemilu ya.
Nanti Novembernya ada pilkada dan lain-lain.
Jadi saya kira 120 hari itu adalah waktu yang sudah diatur ya.
Memang ada beberapa partai yang menolak ya.
Ada beberapa partai yang menolak.
Dan beberapa partai juga memberikan pertimbangan tentang pentingnya efisiensi.
Efisiensi dalam pemilu ini juga sangat dipengaruhi oleh panjang tidaknya masa kampanye.
Jadi ini cukup moderat.

120 hari.
Dan kita sekarang tinggal menunggu.
Yang tentunya setelah dengan ditutupnya tanggal pemilu berarti kita sudah masuk tahun politik.
Ketika KPU mempersiapkan tahapan pemilu setelah melalui perdebatan yang panjang di DPR.
Sebetulnya sekarang kita khawatir sebetulnya dengan efektivitas kinerja DPR.
Karena kita tahu sudah masuk tahun pemilu.
Partai-partai sudah mempersiapkan diri untuk pileg.
Bagian sudah nyari-nyari capres, mau bikin konvensi dan lain-lain.
Saya kira itu menjadi diskusi yang menarik.
Karena setelah tanggal pemilu diketok, tahun politik masuk.
Dan saya, media tentu saja berharap agar ketika memasuki tahun politik itu para menteri.
Ya, itu masih fokus bekerja.
Bukan mulai ngurusin partainya.
Apalagi sekarang kan kita dengar.
Nah, ada informasi bahwa memang beberapa menteri dipersilahkan oleh presiden untuk menguji elektabilitasnya.
Saya kira mudah-mudahan itu diuji dengan kerja yang maksimal.
Jadi bukan karena muter-muter.
tapi kerja yang maksimal
Yang maksimal sehingga tahun politik itu ada.
Tahun pembuktian, bukan tahun untuk berlomba-lomba untuk kepentingan politik saja.
Menarik mengenai tanggal ini.
Saya ke Mas Revo.
Sebelumnya diajukan tanggal 21 Februari dari sisi KPU.
Kemudian dari pemerintah April atau Mei.
Akhirnya ketuk palu di tanggal 14.
Penetapan pemungutan suara kan sebenarnya kewenangan KPU ya.
Mas Revo melihat apakah memang ada dimensi politis yang terlalu besar di sini?
Media melihat bahwa ini dikaitkan dengan kekhawatiran.
tanggal 21 dengan gerakan politik tertentu?
Tadi yang pertama memang yang tadi disampaikan Mas Elvan ya Mbak.
Jadi kita semua akhirnya lega gitu.
Akhirnya diketok palu.
Dengan diketok palu itu artinya semua perdebatan-perdebatan mengenai pemilu diundur, perpanjangan dan sebagainya itu selesai.
Dan kita akan menjalani pemilihan.
Pemilu legislatif dan presiden di tahun dua ribu.
Nah, untuk masalah tanggal misalnya kan memang agak apa namanya unik ya.
Kalau misalkan dikhawatirkan 21 Februari itu diidentikan dengan gerakan massa yang terjadi beberapa waktu yang lalu.
Tapi saya pikir ini hanya masalah yang tidak begitu penting.
Dan pemilihan 14.
21 dan sebagainya menurut saya tidak terlalu penting lah buat kita.
Yang penting buat kita adalah bahwa pemilu pada akhirnya memang akan berjalan sesuai dengan rencana di tahun 2024.
Nah, yang lebih menarik memang kemudian pada tahapan-tahapan berikutnya yang sekarang memang belum selesai perdebatannya.
Bagaimana pembahasan mengenai tahapan tahapan.
Apakah kampanye akan ditetapkan.
Selama 120 hari kah?
Atau selama 90 hari.
Atau 50 sampai 75 hari.
Seperti usulan partai PDIP ya.
Yang mengusulkan di angka segitu gitu.
Bagaimana kemudian kekhawatiran ke masa panjang.
Panjangnya masa kampanye itu berujung pada polarisasi di masyarakat misalnya.
Saya pikir itu juga menjadi concern yang harus kita pikirkan bersama.
Jangan sampai kemudian terjadi kutuk kutuk.
Yang begitu tajam sehingga membuat masyarakat di level bawah itu terbelah gitu ya.
Nah, pembahasannya sekarang yang perlu dipertanyakan kan.
Apakah menunggu KPU dan Bawaslu baru terpilih ini dilantik atau sekarang gitu.
Mengingat juga sebentar lagi juga DPR juga akan memasuki masa reses misalnya.
Tentu kita semua berharap tahapan tahapan penting seperti ini.
sudah harus dibicarakan
Sudah harus dibicarakan sejak awal gitu.
Lebih cepat lebih baik.
Kalau kita meminjam idiom dari wakil presiden pada waktu itu ya.
Lebih cepat akan lebih baik.
Sehingga ada kepastian kepastian dan bagaimana kemudian kita semua bisa mempersiapkan kekhawatiran kekhawatiran yang ada.
Kalaupun misalkan menunggu KPU dan Bawaslu terpilih yang baru gitu.
Tidak ada salahnya juga.
Semua hal-hal yang sekarang yang KPU dan Bawaslu yang sekarang sudah ada.
Mulai membicarakan proses proses pembicaraan antara semua pihak gitu ya, antara.
Antara KPU, Bawaslu dengan partai politik, dengan parlemen, dengan pemerintah.
Semua pembicaraan sudah dimulai dari sekarang.
Sehingga ketika pada masa yang nanti KPU dan Bawaslu terpilih itu dilantik.
Semuanya sudah.
Tidak memulai dari awal.
Ini penting karena kita tahapan-tahapan ini juga menjadi hal yang krusial ya dalam pemilu ke depan gitu Mbak Fia.
Tapi memang seperti tadi dikatakan Mas Elvan, begitu sudah diketok palu maka kita sudah memasuki fase tahun politik gitu.
Fase tahun politik dan kita berharap semua pihak mempersiapkan dengan baik tanpa harus melupakan tugas dan pokok fungsi masing-masing gitu.
Jangan sampai menteri-menteri yang kita tahu bahwa banyak menteri yang berasal dari partai politik kemudian melalaikan tugas utamanya karena fokus pada persiapan pemilu.
Saya pikir ketika sudah ditugaskan ke masuk dalam pemerintahan, fokusnya harus ke pemerintahan.
Fokusnya harus melayani rakyat.
Jangan terbelah dengan urusan mempersiapkan diri di kampanye politik.
nah itu masalahnya mas riffa kemudian kan sepatnya sangat tipis begitu ya
Mas Revo, kemudian kan sekatnya sangat tipis begitu ya.
Di satu sisi penanganan pandemi, tapi juga secara tidak langsung, tanda kutip, kita bisa melihat bagaimana sejumlah tokoh ini juga memainkan panggung politiknya.
Bagaimana agar media bisa mengawal ini sehingga bisa fokus untuk penanganan pandemi di satu sisi.
Di sisi lain, oke, silahkan kalau ingin berpolitik, tapi dilihat juga tanggung jawabnya kepada masyarakat.
Yang tidak boleh dilupakan adalah masyarakat kita semakin cerdas gitu ya.
Dan panggung diskusi itu banyak gitu yang memungkinkan masyarakat kita saling bertukar informasi, tidak seperti masa-masa.
Sebelumnya. Memang menjadi alamiah kalau misalkan seseorang yang duduk di kursi kekuasaan, baik itu di eksekutif ataupun di legislatif ya.
Di sela-sela tugasnya kemudian menjadikan itu sebagai panggung untuk pribadinya maupun untuk kelompoknya gitu.
Tapi masyarakat kita kan semakin ke sini semakin cerdas.
Orang bisa tahu mana yang sincere, yang tulus, dan mana yang itu hanya menjadi semacam make up atau panggung untuk keuntungan pribadinya.
Nah, kita dan tugas kita sebenarnya media untuk menyadarkan publik bahwa mana sebenarnya orang-orang yang benar-benar tulus dan mana yang ini adalah hanya sebagai mencari panggung gitu.
Tentu kita berharap kalau misalkan ya kita semua akan melaksanakan tugas kita dengan baik, menjadi pengontrol sosial gitu, sebagai juga kelompok penekan gitu ya.
Mengkoreksi kalau misalkan memang menjadikan panggung kekuasaan itu disalahgunakan untuk panggung politiknya.
Karena selama ini kan juga sejauh ini selama ini sudah berlangsung dengan sangat baik.
Ketika misalnya ada salah satu menteri menggunakan.
Kewenangan kewenangannya untuk panggung panggung pribadinya dan semua koreksi kan akan langsung dilayangkan oleh media maupun oleh masyarakat masyarakat, kelompok kelompok sipil melalui media sosial misalnya.
Dan ini kan suatu hal yang sebenarnya sudah terbangun dengan baik selama beberapa tahun terakhir ya.
Dan kita pikir ini yang menjadi harus diingat oleh para politisi bahwa kita semua mengawasi.
Kita semua mengawasi bagaimana kinerja mereka dan jangan sampai menyalahgunakan kekuasaan mereka untuk kepentingan pribadi maupun kelompoknya.
Oke, Mas Elvan, terakhir bagaimana kemudian pengawasan ini bisa dimaksimalkan?
Saya kira ini ya, seperti saya tadi sampaikan.
Jadi ini kan tahun 2022, cepat sekali udah dari tahun politik.
Makanya jadikan ini tahun pembuktian.
Presiden kan informasi yang saya terima juga apa akan sekarang.
Diberi waktu sampai 6 bulan untuk menunjukkan elektabilitasnya.
Ya kan sebaiknya fokusnya jangan itu.
Justru karena ini tahun politik, tahun pembuktian, para menteri harus satu.
Dengan perintah-perintah yang jelas tadi seperti dari awal kita bahas.
Ya kan, protokol kesehatan dikawal, bantuan yang diperlukan diberikan.
Faskes dilayani, semuanya kerja sesuai dengan apa namanya.
tupoksi masing-masing.
Bahwa kemudian pengen ke daerah, melihat situasi, memperluas audiens, memperluas pemilih dan lain.
Yang penting fokusnya adalah Persda.
Jadi buktikan dengan kerja.
Kalau kerja ya silahkan gitu, silahkan.
Berikan prestasi semaksimal mungkin.
Betul, saya mau sampaikan masyarakat cerdas.
Siapa yang kerja, dia yang akan dipilih jadi presiden.
Bukan kita dari dulu seperti itu kan.
Dan soal polarisasi segala macam, saya kira sudah tidak seperti dulu lagi ya.
Karena kita tahu Presiden Jokowi dan Prabowo aja udah capek itu kan.
Pak Prabowo akhirnya mau jadi menteri, mau bareng jalan beriringan.
Untuk apa membesarkan negara.
Waktu itu aja head to head ya kan.
Akhirnya mereka bisa bareng.
Masa besok kita mau terjerembab dalam lubang yang sama.
Apalagi besok tidak ada calon yang incumbent ya kan.
Sudah selesai Pak Jokowi dua periode.
Jadi besok pertarungan bebas.
Ya, bahwa Pak Prabowo maju lagi itu Pak Prabowo maju bukan sebagai presiden.
Tetap aja dia sebagai kandidat.
Kemudian soal poros poros mungkin bisa jadi ada lebih dari dua poros.
Lagi bahwa poros juga bukan poros yang menyangkut.
Mungkin karena kan banyak juga calon yang nggak punya partai kan.
Ada Pak Anies, Ridwan Kamil, ada banyak lagi.
Pak Ganjar Pranowo punya partai.
Tapi kan juga dia ada Puan Maharani.
PDIP misalnya Pak Airlangga Hartarto pengen maju.
Dan banyak lagi calon Muhaimin Iskandar.
Mulai kampanye deklarasi hari ini.
Artinya poros-poros itu ada, tapi itu adalah poros demokrasi.
Poros demokrasi yang untuk membangun bangsa ini.
Kemudian dijadikan alat politik untuk memecah belah persatuan.
Kira begitu.
Baik, masyarakat cerdas pastikan memilih yang kerja keras begitu setidaknya ya.
Mas Elvan, terima kasih perspektifnya.
Mas Revo, terima kasih perspektifnya di Editorial View malam hari ini.
Semoga bermanfaat bagi Anda untuk melihat bagaimana media mencermati.
Apa yang tengah dilakukan pemerintah saat ini.
Terima kasih, selamat malam, salam sehat selalu. Selamat malam.
Informasi lainnya usai jeda.